Benar, kalau nggak percaya, lihat aja.
Beberes rumah itu mesti begitu, Kang.
Jangan ada sampah dan gak boleh ada debu.
Iya dah, Akang juga ngerti.
Aduh, Akang, ih, jangan duduk di situ dong.
Kamu teh kenapa?
Pernikahan cuy teh batal cuy, Bos.
Ya Allah, kamu yang sabar ya cuy.
Mendingan sekarang kamu teh fokus aja jualan cilok.
Nanti kalau kamu udah sukses, udah banyak uang,
Cewek-cewek mah pada ngantri deketin kamu.
Mang, Ica berangkat dulu ya, Mang.
Ya Allah, belum jalan juga.
Kirain teh udah jalan dari tadi.
Ice, jam segini mah warung teh udah beres sama Wairah.
Gak perlu ada yang dibantuin lagi sama kamu.
Tadi Ice ketiduran.
Ya udah, kita jalan dulu ya, Mang.
Kayak begitu tuh dikasih THR.
Bu Dokter nanti buka puasa di rumah.
Kayaknya enggak, In.
Gak apa-apa ya, kamu buka puasa dulu sendirian di rumah.
Ya nggak apa-apa, Dok.
Dok.

Kok kamu cepet banget sih nyampenya?
Kayaknya baru aja tadi kamu nelfon aku.
Iya dong, CBR kan larinya emang kencang.
CB 250 RR. Ini motor impian semua orang.
Iya, tapi nanti bonceng aku jangan kenceng-kenceng loh.
Nanti kamu pikir aku masih belakang, taunya aku udah mental lagi.
Oke, siap Bu Dokter cantik. Ya udah In.

aku udah mental lagi
oke siap bu dokter nanti
Iya.
Sekarang kita sudah bisa satu rumah lagi.
Sudah nggak ada pembatas.
Terima kasih.
Ayun.
Sudah mau menerima Akang.
Yuyun akan cabut.
Gugatan cerai secepatnya.
Kalau mama kamu pulang, Per.
Sama mamaku juga nggak pulang.
Lanjutin lagi.
ya gitu ben
Claudia boleh ikutan main nggak?
Tapi nggak boleh genit.
Emangnya kamu nggak ngeliat Clau?
Tuh, atur main kelereng.
Kalau dia anak perempuan mainnya sama anak perempuan.
Kita dapat sembako bagus. Kita kalau jual 30 untung.
Gara-gara Mang Apip katanya sembakonya jelek.
Jang, tahun kemarin di sini mah sembako murahnya jelek.
minyaknya udah bao
Minyaknya udah bau, gulanya udah kuning, berasnya, Mang Oding, udah banyak kutunya.
Saya kan bukan warga Cibarengkok. Jadi saya nggak tahu kalau di Cibarengkok pembagian sembakonya bagus.
Lebaran tahun depan mah kupon saya juga saya nggak jual.
Kelamaan, Kang Afif, masih setahun lagi.
Udah bersih dah.
Benar, kalau nggak percaya lihat aja.
Beberes rumah itu mesti begitu, Kang.
Jangan ada sampah dan gak boleh ada debu.
Iya dah, Akang juga ngerti.
Aduh, Akang, ih, jangan duduk di situ dong.
Tuh kan, jadi kusut spraynya.
Iya dah, iya.
Kok malah pergi sih? Bukannya dirapiin malah ditinggal.
Udah sampai mana, Cek?
Mungkin sebentar lagi sampai, Kang.
Tidak ditanya sih, telepon supirnya sampai mana?
Pasti sebentar lagi datang. Sabar.
ya pak lihat
bukannya aku nelson

Itu yang jelas biar saya paham. Ya, Doi, ya. Kamu buka puasanya pakai apa, Doi? Kemarin. Hari ini, Doi, hari.
Belum tahu, Ceng. Kan belum buka.
Ya biasanya kan orang udah nyiapin dulu.
Nah, sekarang kamu nyiapin apa?
Buat buka puasa, doi, buat buka puasa.
Oh, buat buka puasa.
Kirain buat Lebaran.
Bukan soal Lebaran.